Diduga kelelahan, seorang petugas PPK pingsan saat rapat pleno penghitungan suara di kantor Kecamatan Cigudeg, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Korban terpaksa dievakuasi ke puskesmas untuk mendapat penanganan medis darurat.
Inilah rekaman saat seorang petugas PPK bernama Rahmat Tole pingsan dan digotong sejumlah petugas dari Aula Kecamatan Cigudeg, Kabupaten Bogor, Sabtu sore.
Korban mendadak tak sadarkan diri saat rapat pleno lanjutan yang berlangsung sejak Sabtu siang.
Istri Rahmat mengaku suaminya jarang pulang sejak awal persiapan pemilu.
Diduga korban kelelahan akibat kurang istirahat serta minim asupan makanan.
Usai mendapat penanganan medis, kondisi Rahmatole sudah berangsur membaik.
Sementara rapat pleno serta rekapitulasi data suara di PPK Kecamatan Cigudeg masih berlanjut hingga Sabtu malam.
Saya nggak tahu pingsan, tahu-tahu ada di sini aja di rumah sakit.
Pas mau melaksanakan rapat pleno, saya mempersiapkan formulir DA Plano.
Dari situ udah ngerasa pusing, ya nggak inget apa-apalah, tahu-tahu ada di rumah sakit aja.